Hakim Konstitusi Arief Hidayat meradang dalam sidang perselisihan hasil pemilihan umum PHPU Pileg 2024.
Alasannya adalah karena tidak ada satupun komisioner KPU yang menghadiri sidang.
Saat dimintai tanggapan dari pemohon gugatan hasil Pileg DPRD Provinsi Sumatera Selatan.
Dari Partai Amanat Nasional, perwakilan termohon menyebut dua komisioner KPU.
Yakni Yulianto Sudrajat dan Idham Holik tidak hadir dalam sidang.
Keduanya beralasan sedang menjalankan kegiatan lain untuk persiapan pemilihan kepala daerah.
Mendengar alasan itu, Hakim Arief menilai KPU sebagai pihak termohon tidak menganggap mahkamah tidak penting dan atau tidak menganggap mahkamah itu penting.
Dan tak serius mengikuti proses sidang PHPU Pileg bahkan sejak sengketa Pilpres.
Sipal KPU, KPU pusat atau KPU.
KPU mana ini? Ogan Komering?
Tolahat, ada enggak? Ini apa ini?
Saya dari Sekretariat KPU RI menyampaikan pimpinan sedang ada agenda di kantor.
Ini KPU kok nggak serius gini gimana sih?
Tolong disampaikan KPU harus serius itu.
Jadi sejak Pilpres kemarin KPU nggak serius itu menanggapi persoalan-persoalan ini.
Bentar, itu harus disampaikan itu terhadap komisi komisioner itu.
Yang hadir di panel 2, panel 3 itu ada Pak Yulianto Sudrajat sama Pak.
Kan sudah dibagi di panel 1, panel 2, dan panel 3 kan?
Pak, infonya dari teman-teman sekretariat.
Bahwa Pak Idam sedang ada agenda untuk acara teknis persiapan pilkada.
Untuk Pak Yulianto Sudrajat sedang menerima teman-teman provinsi untuk konsultasi terkait pilkada.
Berarti di mahkamah dianggap tidak penting ini.
Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia menanggapi pernyataan Hakim MK Arief Hidayat yang menilai KPU tidak serius mengikuti sidang sengketa pemilu legislatif.
Komisioner KPU Idham Holik beralasan KPU absen dalam sidang karena harus rapat.
Regulasi pilkada daerah serentak agar dapat segera diundangkan.
Dan soal penilaian Hakim MK, Idham tegaskan KPU serius menjalani rangkaian sidang dan berjanji akan memperbaikinya.
Hari ini khususnya pagi hari, KPU mengadakan rapat persiapan konsinyering peraturan KPU tentang pencalonan kepala daerah dan wakil kepala daerah.
Karena penyelesaian terhadap rancangan peraturan tersebut itu bersifat mendesak.
Apa yang disampaikan oleh beliau, ya, kami sangat menghormati itu
Dan kami sejak awal sangat serius mempersiapkan persidangan ini.
Prinsipnya ke depan kami akan perbaiki. Biar nggak ada miss.
Sudah pasti kami sangat menghormati Mahkamah Konstitusi.